Selanjutnya gempa bumi dengan magnitudo 6,3 dilaporkan melanda wilayah Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Berdasarkan data dari Badan Meteorologi dan Klimatologi dan Geofisika atau BMKG,
Gempa tepatnya berlokasi di 112 km barat daya Pulau Tua Pejat, Kepulauan Mentawai dengan kedalaman 10 km.
Gempa juga terasa di berbagai wilayah di luar Kepulauan Mentawai, di antaranya Kota Padang, Painan, Padang Panjang hingga Bukit Tinggi.
Meski tidak berpotensi tsunami, pemerintah setempat meminta warganya agar tetap waspada.
Sementara itu, Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Mentawai menjelaskan
Hingga saat ini belum ada laporan terkait korban jiwa hingga kerusakan bangunan akibat gempa.